Kerjaan Meme sama emak gimana?
Alhamdulillah lancar, Pi.
Tapi Mimi teh jadi kurang nyaman.
Soalnya tadi Poyanti curhat sama Mimi.
Katanya Potati gak suka sama dia.
Gak suka gimana maksudnya, Mi?
Jangan bergunjing, dosa.
Masih banyak yang belum keisi ya, Pur, TTS-nya.
Iya, Tis, setengahnya aja belum.
TTS itu hanya buat orang yang cerdas.
Makan siangnya udah siap.
Kopi satu, gorengan dua berapa?
Sama Pak Haji.
Dari tadi diem aja terus.
Kalau begini terus.
Sama si Citra.
Kalau gue sama si Inek.
Masa kangen-kangenan sama anak gadis orang atuh.
Mending kangenan mah sama anak cucu.
Sedang aja.
Mau ke mana lu, Di?
Saya mau pulang aja.
Mancingnya kagak seru.
Gue juga mau pulang dah.
Gue juga kagak seru.
Iya, ini Bapak juga mau pulang nih.
Saya pulang duluan ya.
Saya udah ditungguin sama mantu saya sama anak saya.
Katanya mau makan siang bareng.
Bapak ke mana ya, Mi?
Kita makan duluan aja yuk.
Perut pipi udah perih.
Sebentar lagi juga pasti pulang.
Jadi nungguin bapak ya.
Lu dulu beli gerobak mesen apa udah jadi?
Beli yang udah jadi.
Besok gue udah mulai dagang.
Tapi kondisinya masih bagus.
Karena yang punya gerobak itu udah nggak jualan lagi.
Gue jadi bingung nih.
Beli yang baru apa bekas ya?
oh gitu ya
Lu bingung mau beli baru apa bekas?
Atau lo bingung kagak punya duit?
Kerjaan Mimin sama emak gimana?
Alhamdulillah lancar, Pi.
Tapi Mimi teh jadi kurang nyaman.
Soalnya tadi Poyanti curhat sama Mimi.
katanya po tati gak mau
Katanya Potati gak suka.
Suka sama dia.

Uluh, uluh.
Mana aja sih, lama amat.
Ojak makan dulu, Mak.
Kenapa kagak makan di rumah aja?
Mana sini duitnya?
200 ribu.
Lu kagak hitung dulu tadi?
Ojak udah percaya sama dia.
Ya, ngerjain apa?
lu tuh ya
Beres. Abang.
kau tuh ada bakar
Udah.
Bro, Bet, kalau lo berdua denger ada yang mau jual gerobak dagangan, kasih tau gue ya.
Kenapa sih itu nggak beli yang baru aja, Man?
Kalau beli yang baru duitnya kagak cukup, Bro.
Ya udah lu bikin aja, pasti lebih murah.
Males gua kalau mesen, udah mahal, lama lagi.
Terus lu pakuin sendiri.
Pasti dijamin murah.
Tati kebelet pipis dulu, Bang.
Terus kenapa abang diomelin sama emak lagi?
Tadi pas abang terima duit pesanan kue.
Pas dihitung sama emak kurang 200 ribu.
Ya udah kan abang bisa balik ke sana lagi.
Ya kagak bisa begitu, Yang.
Terus abang gimana mau ganti uang emak?
Kan kita udah gak ada simpanan lagi, Bang.
Istri saya minta main ke Taman Mini.
Karena udah beberapa tahun di Jakarta.
Dia belum pernah ke sana.
Ya elah, timbang taman mini doang.
Taman Mini kan gak jauh-jauh banget.
Iya, Ndro. Apa susahnya sih?
Pergi ke sananya emang gampang.
Tapi kalau dia mau pergi ke sana, dia maunya tuh serba baru.
Dia minta baju baru, sepatu baru, sama tas baru, Det.
Itu sih namanya bukan mau ke Taman Mini.
Tapi minta beliin sepatu baru, baju baru, tas baru.
Kamu kenapa, Jak?
Gua tadi kan nganterin kue.
Langsung ketemu sama orangnya.
Langsung serah duit, ya gue terima aja.
Gue kan orangnya percayaan.
Pas sampai rumah dihitung mama, duitnya kurang.
Kamu bilang sama orangnya aja tuh Jak kalau uangnya kurang.
Ini yang salah ojak.
Harusnya tadi pas lu nerima uang.
Itu lo hitung dulu.
Lah untung kurangnya cuma 200.
Emak ngomel-ngomelnya tambah kenceng, kayak orang trek-trekan.